Saya ke sini mau jenguk Mas Dhani.
Dan mau kasih tahu.
Kena tumor otak.
Kamu pikir kami akan peduli dengan kalian?
Hubungan kita sudah putus.
Pergi kamu dari sini.
Bisa kita bicara di luar sebentar?
Saya harus sampaikan ini ke ibu.
Setelah saya periksa tadi.
Anak ibu menderita tumor otak.
Tumor otak, dokter.
Begitu Ibu ada dana operasi.
Kami akan segera melakukan operasi.
Jadi masih bisa disembuhkan dengan operasi.
Operasi pengangkatan tumor harus segera dilakukan.
Saya usahakan uangnya ya, Dok.
Biar anak saya cepat dioperasi.
Sebentar ntar saya ganti kok, Bu.
Saya nggak ada.
Anak saya soalnya mau dioperasi, Bu.
Beneran, saya nggak ada.
Gak ada, saya nggak punya.
Iya. Kenapa ya? Kok kepala Dini sakit banget? Iya sayang, sabar ya nak. Nanti juga kamu akan sembuh. Iya Dini, kamu tuh harus banyak-banyak berdoa. Semoga Allah memberikan kamu kesehatan. Amin. Amin. Ya Allah, apa yang harus hamba lakukan? Ini harus segera dioperasi.
Mama gak tahu lagi harus gimana mencari uang 20 juta.
Untuk biaya operasi anak hamba.
Dini kangen ayah.
Dede pengen dipeluk ayah.
Dini kangen sama ayah, Bu.
Dini kasihan, Bu.
Iya, Nak. Tapi ibu udah janji nggak akan nemuin ayah.
Iya, Bu. Semoga ayah ingat sama kita-kita ya,
Rena, Dini, kenapa?
Ibu, Dina mendengar ada orang yang berteriak.
Dini juga, Bu.
Apa mungkin itu suara ayah, Bu?
Ya udah, kalian belajar lagi ya. Coba terusin lagi tadi yang mana, ya.
Apakah ada ikatan batin antara Dini dan Dina dengan ayahnya?
Apa Mas Dhani bisa bantu pengobatan Dini?
Didi harus operasi tumor.
Mungkin kali ini hamba harus menyerah.
Demi anak hamba ya Allah.
Ibu, bapak Daninya ada?
Bapak ke rumah sakit, Bu.
Bapak di rumah sakit.
Iya, Bu, Bapak jatuh dari tangga. Kalau Ibu nggak percaya, Ibu lihat aja ke sana.
Ya udah deh, Bu. Makasih ya, Bu ya.
Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Mas Dhani.
Kamu melanggar perjanjian kita.
Saya ke sini mau jenguk Mas Dhani.
Dan mau kasih tahu kalau Dini lagi sakit.
Mas. Kena tumor otak.
Harus dioperasi, Mas.
Kamu pikir kami akan peduli dengan kalian?
Hubungan kita sudah putus.
Bu, tunggu, Bu.
Rania, pergi kamu dari sini.
Jangan harap apa pun dari kami.
Bu, Bu, Bu, tunggu Bu, tolong Bu, tolong Bu, jangan usir Rania, Bu.
Saya mau bicara sebentar sama Rania, Bu. Tolong, Bu.
Pergi dari sini.
Jangan ganggu Dhani dengan Sari istrinya.
Dhani sudah bahagia dan tidak butuh kalian lagi.
Pergi sekarang atau aku akan panggil satpam untuk mengusirmu.
Tumor otak. Jangan ganggu Dani dengan
Istrinya. Dani sudah bahagia dan tidak butuh kalian lagi.
Pergi sekarang atau aku akan panggil satpam untuk mengusirmu.
Rania, sudah nak, kamu ikhlaskan semua yang sudah terjadi sama kamu.
Insya Allah semuanya akan ada jalan yang terbaik buat kamu.
Dini akan sembuh. Dan Dhani akan kembali sama kamu.
Insya Allah ya, Bu.
Gak tahu kenapa Mas Dhani gak berdaya di hadapan ibunya.
Dia sudah menikah lagi.
Tapi Dhani itu mencintai kamu, Nak.
Cinta itu akan membawa Dhani kembali sama kamu.
Kamu harus percaya sama ibu ya.